Suasana haru mewarnai pertemuan ayah korban tabrak lari dengan pengemudi truk dalam mediasi.
Yang digelar penyidik Satlantas di kantor Mapolresta Bogor Kota, Kota Bogor, Jawa Barat.
Rabu siang. Tersangka sopir truk bernama Arman bahkan tak kuat menahan tangis saat meminta.
Maaf kepada ayah korban lantaran menewaskan anak remaja pembuat konten tersebut. Keduanya
Juga sepakat berdamai menghentikan perkara kasus kecelakaan usai difasilitasi oleh pihak.
Kepolisian. Ayah korban mengaku ikhlas dan lalai dalam mengawasi aktivitas putranya di luar rumah.
Sang sopir truk mengaku panik dan syok lantaran kabur usai tak sengaja menabrak korban. Sementara
Polisi resmi menutup kasus dan membebaskan sopir truk dari status tersangka dengan kebijakan.
Restoratif justice. Kami mohon maaf sekali, berarti kasusnya sudah selesai. Kami dari pihak
Keluarga juga berterima kasih banyak buat media ya yang sudah mengawal kasus ini. Terima kasih banyak sekali.
Buat media, dan kami harapkan kejadian ini tidak berulang lagi. Jadi tidak ada lagi orang tua yang seperti.
Kami gitu kehilangan. Kami juga tidak menyalahkan si supir karena kita kan tahu sendiri seperti apa.
Kejadiannya kami sudah saling memaafkan, gitu kan. Ketika kasus ini ditutup, mudah-mudahan.
Tidak ada lagi kasus-kasus seperti ini lagi. Alhamdulillah diurus sama polisi, terima kasih. Saya ngerasa.
Didampingi, ngerasa nyaman lah, nyaman lah. Nyaman. Akan beraktivitas lagi seperti biasa, Pak? Seperti biasa.
Karena saya punya anak empat, Pak, yang harus dinafkahi sama saya. Ke depannya mungkin akan lebih
berhati hati atau seperti itu sebelumnya lima januari lalu sekelompok remaja mengadang laju
truk yang dikemudikan arman hingga menewaskan salah satu remaja berusia empat belas tahun dan kemudian
memiliki kekuatan untuk mengembangkan kesehatan beliau dan kemudian mengembangkan kekuatan beliau dan
mengembangkan kekuatan beliau dan kemudian mengembangkan kekuatan beliau dan kemudian mengembangkan kekuatan beliau dan
Tahun. Pengemudi ditangkap sepekan kemudian usai sempat melarikan diri dan mengaburkan barang.
Bukti. Untuk menghindari kejadian serupa terulang, polisi akan gencar menggandeng seluruh elemen.
Mengawasi gerombolan remaja di jalanan. Muhammad Juanda Bogor, Jawa Barat.